Aku sendiri yang akan pergi untuk menghadang pasukan gelang-gelang.
Dan memenggal kepala ayahku sendiri.
Sekarang ada berapa jumlah pasukan yang tersisa dalam kota?
Tidak sampai 200.
Orang tidak akan sanggup untuk melawan pasukan gelang-gelang.
Jumlahnya begitu banyak, Ayahanda Prabu.

Apa kalian takut pendekar Gunung Kawi?
Jangan pernah ikut campur urusan kami.

Kenapa engkau yang muncul?
Kenapa bukan tuanmu si Jaya Katwang atau atasanmu Kebo Mundarang?
Hei Lawe, kau dengar?
Menurut pertimbangan mereka.
Aku sendiri saja sudah cukup untuk mengalahkanmu.
Serta pasukanmu yang lemah itu.
Jika kau mundur sekarang,
Mungkin Ayahanda Prabu Kertanegara.
Sampaikan pada rajamu.
Aku tidak butuh pengampunan dari raja yang akan mati.
Lihat saja.
Cairan goyang.
Mulut besarmu itu akan kurobek.
Dan akan aku pajang di gerbang istana Kutaraja.
Kalau kau mampu melakukannya.
Kalau kota raja.
Masih bisa berdiri petang ini.
Aku.
Hari ini ku percaya.

Akhirnya kita mendapatkan lawan yang sepadan.
Apakah kau sudah siap untuk menyerahkan kitab Naga Puspa itu kepada kami?
Silahkan kalian bermimpi.